Kita ke informasi lainnya, pasca insiden protes penumpang maskapai Sriwijaya RSJ 091 tujuan Bengkulu, Jakarta.
Yang disebabkan pesawat mengangkut buah durian Selasa siang.
Pihak Bandara Fatmawati Soekarno Bengkulu dan perwakilan maskapai Sriwijaya Air memberikan keterangan pers.
Kedua pihak membenarkan jika maskapai Sriwijaya Air membawa kargo buah durian seberat 2 ton lebih.
Namun pengangkutan sudah sesuai dengan SOP.
Pihak Bandara Fatmawati Soekarno Bengkulu Selasa siang menyampaikan keterangan terkait insiden protes penumpang Sriwijaya Air SJ.
tujuan Bengkulu Jakarta pada penerbangan 5 November kemarin.
Pihak bandara membenarkan maskapai Sriwijaya Air SJ 091 membawa durian seberat 2 ton 25 kg yang telah dikemas khusus.
Durian tidak dikategorikan barang yang tidak boleh diangkut, namun perlu pengemasan khusus karena beraroma kuat.
Pasca insiden kemarin,
Pihak bandara telah berkoordinasi dengan kantor otoritas bandara wilayah 6 di Padang.
Dan Kementerian Perhubungan Pusat membentuk tim evaluasi.
Sri Jawa membawa durian dalam penerbangan 091 dengan jumlah total 2 ton 25 kg. Jadi tidak, yang telah dikemas dengan khusus.
Yang ketiga, durian tidak dalam kategori barang yang tidak boleh diangkut atau yang ada istilah dangerous good.
Tapi karena memiliki aroma yang keras, maka perlu pengemasan dalam pengangkutannya yang khusus.
Pengiriman kargo buah durian oleh maskapai Sriwijaya Air telah dilakukan sejak 2015.
Sebagai komitmen Sriwijaya Air untuk mengangkut hasil bumi, komoditi andalan Provinsi Bengkulu yakni buah durian.
Perwakilan maskapai Sriwijaya Air di Bengkulu menyatakan hal tersebut tidak menyalahi aturan keselamatan penerbangan udara.
Karena buah durian yang dibawa seberat 2 ton 25 kg.
Tidak melewati batas maksimum take off maupun landing. Kami mohon maaf yang sebesar-besarnya.
Kejadian kemarin penerbangan Sriwijaya SJ091 rute Bengkulu Jakarta yang membawa durian sebanyak 2,025 kilo. Total 3 kilo sudah termasuk barang bantuan ke Palu dan jengko, barang general. Jadi untuk durian sendiri sebanyak 2 ton 025 kg. Di mana total berat itu tidak menyalahi aturan keselamatan penerbangan udara.
Karena kita tidak membatasi dari, kita tidak melewati batas maksimum take off weight dari pesawat.
Sriwijaya Air juga membantah informasi buah durian yang dibawa seberat 3 ton.
Saat kejadian kemarin, pihak maskapai langsung menurunkan kargo buah durian demi kenyamanan penumpang.
Heri Supandi, Bengkulu.